Tembok di pekarangan rumahnya ia jadikan sebagai media untuk menjaga kebugaran. Tapi jadi bisa main bukan squash sih, tapi wall tennis, karena pakai bola tenis, pakai raket tenis beneran, jadi lawannya tembok. Terus sama latihan ya apa namanya yang berbasis matras sih, push up, sit up, squat, terus kalau misalnya apa namanya yoga kemarin juga mungkin yang sempat saya kirimin ada apa handstand tapi dibantu oleh tembok gitu kan, bagus buat flexibility juga sebenarnya dan strength gitu ya. Manfaatkanlah yang ada di sekitar rumah. Ode menambahkan, semua aktivitas olahraganya sebisa mungkin dilakukan sendiri di area yang sepi untuk mengurangi interaksi dengan orang lain.
Jadi sebetulnya apa saja alternatif olahraga yang bisa dilakukan di bulan Ramadan saat masa pandemi seperti ini?
Lalu kapan waktu ideal untuk melakukannya dan berapa lama durasi serta bagaimana intensitasnya agar olahraga ini menjadi efektif?
Jadi sebenarnya yang paling tepat ada dua waktu, sebelum dan sesudah berbuka puasa.
Apa aja jenis olahraganya? Kalau seandainya sebelum berbuka puasa, 30 sampai 60 menit sebelum berbuka.
Dengan intensitas yang ringan hingga sedang.
Karena memang kalau misalnya yang lagi puasa begitu sifatnya bukan untuk menciptakan personal best baru.
Jadi lebih buat maintenance untuk menjaga kebugaran.
Menurut Grace, untuk pilihan olahraganya,
Anda bisa jalan kaki dan jogging di sekitar rumah.
Naik turun anak tangga, senam ringan, sit up, dan push up.
Atau bersepeda menggunakan perangkat trainer seperti ini.
Jika Anda ingin latihan dengan intensitas tinggi, disarankan untuk melakukannya minimal 2 hingga 3 jam setelah berbuka puasa.
Jadi jelas ya, olahraga di bulan Ramadan di kala pandemi seperti ini boleh dan justru dianjurkan.
Asalkan dilakukan dengan cara yang tepat supaya stamina dan imunitas kita tetap terjaga.
Mahardika Utama, Pranedia, Jakarta.